Ratusan sopir angkutan kota di Tasikmalaya menggelar unjuk rasa menolak operasional angkutan berbasis online.
Unjuk rasa sempat diwarnai kericuhan sehingga polisi terpaksa menembakkan gas air mata dan menggunakan water cannon untuk membubarkan massa.
Sopir juga sempat menurunkan paksa penumpang sebagai bentuk protes. Akibatnya ratusan penumpang terlantar.
Ratusan sopir angkutan kota dari berbagai jurusan di Tasikmalaya ini langsung bergerak ke kantor Dinas Perhubungan Tasikmalaya.
Sebelumnya, aksi unjuk rasa mereka di kantor Dewan dan Pemkot Tasikmalaya tidak berbuah hasil.
Masa aksi langsung mendobrak pintu masuk ke ruangan Kepala Dinas Perhubungan Tasikmalaya.
Sempat terjadi kericuhan adu mulut dan nyaris baku hantam antara para sopir angkot dan petugas keamanan Dinas Perhubungan.
Karena tidak berhasil menemui Kepala Dinas Perhubungan, massa membakar ban dan sebagian pakaian mereka.
Supaya dihapus aja lah, minta ke anggota dewan sama ke wali kota.
Ya merugikan lah, yang merugikan angkutan yang dulu-dulu lah.
Dari segi penghasilan.
Yang tadinya penghasilan 150 turun drastis bisa dapat 50.
Menjelang Rabu sore, polisi terpaksa membubarkan massa yang mulai beringas.
Selain menggunakan gas air mata, polisi juga menembakkan water cannon.
Seorang sopir yang terkena gas air mata hingga harus
Dievakuasi ke pos penjagaan.
Massa yang tidak terkendali sempat terlibat saling dorong sehingga merusak sejumlah tanaman bunga.
Kalau ada sekiranya ada orang-orang yang memang membahayakan atau
Jadi provokator untuk akhirnya membuat rusuh, terlebih yang bersangkutan.
Dalam keadaan mabuk dan membawa minum-minuman keras.
Jadi kita melakukan langkah-langkah kepolisian.
Setelah dibubarkan paksa, sopir angkutan ini kembali beraktivitas.
Namun mereka mengancam akan kembali menggelar aksi serupa jika tuntutannya tidak digubris pemerintah.